Nah, pemirsa, menghilangkan penat aktivitas di ibu kota bisa dilakukan dengan berbagai cara.
Salah satunya adalah dengan mengunjungi tempat wisata yang ada di dekat ibu kota.
Seperti saat ini saya berada di Curug Putri Kencana.
Seperti apa sih sebetulnya keasikan yang ada di Curug Putri Kencana ini?
Tapi jangan lupa protokol kesehatan ya. Yuk!
Yang paling utama sebelum memutuskan keluar rumah dan berwisata adalah pastikan diri Anda sehat.
Tunda dulu ya jalan-jalannya kalau merasa demam atau ada gejala flu.
Jangan sampai Anda menularkan penyakit atau Anda bisa tertular.
Jika kondisi imun tubuh sedang terganggu.
Kalau sehat, baru cari tempat wisata yang sudah menerapkan protokol kesehatan berbasis CHSE.
Atau kebersihan, kesehatan, keamanan, dan tentu saja kelestarian lingkungan.
Biar liburan jadi tenang.
Kali ini perjalanan saya menuju Curug Putri Kencana.
Yang ada di kawasan Gunung Pancar.
Saya menempuhnya dengan jalan kaki alias trekking selama lebih kurang 30 menit.
Medan yang saya lewati cukup menantang.
Naik dan turun.
Tapi rasa lelah terbayarkan oleh pemandangan Curug Putri Kencana yang begitu indah memesona.
Terlebih lagi, air dan udaranya mantap segar.
Setelah tadi kita melakukan perjalanan atau hiking atau trekking selama 30 menit.
Akhirnya kita sampai.
Di Curug Putri Kencana.
Nah, kalau lagi rame kayak gini, mending kita cari spot yang agak sepi.
Jadi bisa tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dan kita bisa liburan atau wisata dengan aman dan nyaman.
Mau terjun ke sana.
Kayaknya seger banget.
Melihat pengunjung lain lompat dari atas batu, saya pun tertantang mencoba.
Jujur, ini pengalaman pertama saya.
Waduh, bisa nggak ya?
Yuk, bisa yuk.
Wah, pemirsa, sensasinya luar biasa.
Meski Anda bersenang-senang di alam, jangan pernah lengah menjaga jarak ya.
Meski tidak jauh dari ibu kota,
Tapi wisata kali ini memberi saya pengalaman baru dan tetap mengedepankan protokol kesehatan.